Acelok-acelokan ini padahal punya kaki ya. Iya. Pak Rete mah ngeluh wae, ih. Udah terima aja. Kita teh kan lagi dapet tugas dari anak-anak. Ah. Bu Endang kenapa? Pegel tahu Bu Ranti. Emang Bu Endang punya otot, bukan isinya lemak semua badannya. Ah, Bu Ranti badannya kecil dari saya. Lah saya bengkak gini, pegel. Ya udah tuh Bu Endang sabar. Jadi kakek ini sekarang mau jual tanah ini, kek? Ya.
Saya timbang-timbang ya lebih baik kita jual. Ya, itu sih permasalahannya kakek. Cuman kayak kalau saya nilai.
Ya, kalau memang ada pembeli baru dan ada yang mau beli kebun saya.
Ya, itu akan lebih bagus.
Ya udah kek, nanti saya kabarin ya.
Oh ya, kalau begitu terima kasih.
Tunggu dulu, Ken.
Ada apa lagi, Pak Robi?
Kek, kita kan udah kenal lama nih, Kek.
Gimana kalau tanah kebun itu saya yang beli?
Hah? Pak Robi yang beli?
Ya, hitung-hitung saat ini saya ngebantu kakek lah.
Ya, itu lebih bagus.
Karena Pak Robi juga kelahiran di sini bisa memajukan masyarakat di sini.
Yaudah, nanti kita urus surat suratnya ya.
Oke deh kalau begitu saya permisi.
Menurut kamu situasinya aman belum ya?
Shh, jangan dulu.
Kalau pocongnya itu keluar lagi, kita mesti gimana?
Kamu lihat sendiri kan?
Itu nggak mempan.
Kita harus cari cara lain buat hadapin pocong itu.
Apa mungkin mereka udah berhasil ditangkap sama pocong-pocong itu?
Wah, nggak boleh ngomong gitu dong.
Gak baik tau.
Lagi SMS-an lah.
Sama pacar dong.
Oh, emang pocong punya pacar ya, Bang?
Ya punya, kan gua ganteng. Udah bang, lanjut lagi main handphonenya. Cong, zaman now. Udah, kita cabut yuk. Kali, Kak Bella, kok kalian kayak ketakutan? Kalian nggak apa-apa?
Pocongnya pengen tangkap kita. Untung saja aku sama Rafa bisa selamat. Aduh, bingung ya. Pocong di sini eksis banget. Satu aja kita takut, ini malah banyak. Aduh, kampung apa sih namanya ini? Tapi Tante, aku lihat ada yang aneh. Aneh? Apanya?
Iya, katanya dia lagi SMS-an sama pacarnya.
Kita harus selidikin masalah ini.
Serem gimana? Kan kalian yang minta kita dandan kayak gini.
Habisnya serem sih.
Beneran kayak pocong, mukanya juga sama.
Nggak tahu apa ini teh pakai baju gini tuh ribet, nggak bisa gerak.
Makanya kalau bikin cerita lihat dulu dong di lokasi seperti apa.
Iya betul. Kalau gatel-gatel gimana ini garuknya?
Kalau gatel garuk Mi.
Karena semuanya udah ngumpul, kita balik ke rencana.
Kalian itu Tante Ranti, Bu Endang sama ayah.
Itu ikut gabung sama.
Tim-tim pocong yang lainnya.
Menurut Bu Endang.
Yang ada bener aja tuh.
Masa ayah masih ketemu pocong?
Pakai baju gini aja udah empot-empotan, gimana harus ketemunya?
Aduh, Ayah bikin malu aja tahu.
Tahu PT takut banget.
Yaudah, kalau gitu kita mulai rencananya.
Sekarang ini teh, Li.
Berarti harus loncat ini kita.
Ngegelinding kalau Bu Endang mah, kalau loncat ntar gempa.
Satu, dua, tiga.
Bu Ranti duluan deh. Aduh, aduh.
Capeknya yang jadi pocong tuh acelok-acelokan ini padahal punya kaki.
Pak Rete mah ngeluh wae ih.
Udah terima aja, kita kan lagi dapet tugas dari anak-anak. Ah.
Bu Endang kenapa?
Pegel tau Bu Ranti.
Emang Bu Endang punya otot, bukan isinya lemak semua badannya.
Bu Ranti badannya kecil dari saya.
Saya bengkak gini, pegel.
Udah tuh Bu Endang sabar ya.
Ya.
Pak Rete, itu tuh.
Itu tuh pocongnya tuh.
Kalau kata orang tua saya mah perempuan duluan.
Pak Rete atuh duluan.
Cowok teh di depan.
Ayo cepetan, Pak Rete duluan.
Saya di belakang.
Ih, terbalik pisan.
Cepetan Pak Rete.
Ini gara-gara.
Gara si Adam nih ah.
Ke mana-kemana kita harus bertiga lagi. Ah.
Lu pocong baru ya?
Makanya kok baru lihat.
Selamat datang di dunia perpocongan.
Kasian banget Pak RT.
Kita susul yuk.
Udah di sini aja Bu Endang.
Udah biar aja dia komunikasi sama sesama pocong.
Di sini kan, Sir.
Kak serem sih Bu Endang.
Eh, kita teh gak usah takut.
Justru sekarang itu orang yang takut sama kita.
Ya, bener tuh.
Berarti kita teh menang.
Saya nggak pakai pocong aja takut orang-orang.
Yang disangka genderuwo ya.
Bu Endang kenapa seret ya tenggorokannya?
Tadi gitu.
Emang itu bukan Bu Endang?
Suara aku medem ya.
Yang tadi beda ya?
Ah.
bukan pocong juga
Waktunya kita kumpul.
Bu Ranti, kumpul kita.
Kalau kumpul-kumpul takut digerebek.
Ya, takut banget.
Kita kan gak ngapa-ngapain, kok takut digerebek.